Ini kita ke informasi lain khusus mengenai ada penembakan misterius.
Nah, selama bulan April ini ada 9 orang di Magelang, Jawa Tengah yang ditembak orang tidak dikenal.
Hampir semua penembakan terjadi pada malam hari dan korbannya sebagian besar adalah perempuan.
Zulfah, 17 tahun, adalah salah satu korban penembakan oleh orang tak dikenal di Kota Magelang.
Siswi kelas 2 SMK Muhammadiyah Bandongan tersebut menderita luka tembak di dada.
Pada 7 April pukul 9 malam.
Saat itu, ia sedang berjalan kaki dari tempat kos menuju pusat belanja di kawasan Tidar.
Tiba-tiba dadanya sakit seperti terbentur benda keras.
Sampai di Bank Buana langsung ada kayak yang nembak.
Terdengar suaranya gitu nggak?
Suaranya gimana? Tar itu.
Enggak cuma peletuk.
Terus kena di bagian mana?
Di bagian dada tengah.
Sempat dibawa ke
Rumah sakit nggak?
Korban dan pihak sekolah berharap kepolisian segera menangkap pelaku penembakan.
Penembakan terjadi di Jalan Pemuda, Jalan Ikhlas, dan Jalan Tidar, Kota Magelang.
Mungkin dari pihak sekolah bisa segera untuk menghimbau dengan anak-anak.
Supaya nanti anak-anak dalam mungkin pulang sekolah atau pas seperti ini, pas kegiatan untuk prakerin.
Itu bisa lebih berhati-hati dan bisa untuk lebih menjaga diri.
Menurut data kepolisian Resor Magelang Kota,
Sejak awal bulan hingga tanggal 20 April.
Korban penembakan berjumlah 9 orang.
Korban rata-rata perempuan dan waktu kejadian malam hari.